Kenapa kalian diam saja?
Ah.
kita sudah tidak punya banyak waktu
Kita harus bersembunyi.
Aku sudah lelah aja, Kak.
Kalian pernah melihat pemuda ini?
Tidak tahu, Tuan.
Kami tidak melihat.
Jaka menjadi buron.
Ternyata firasatku benar.
Apa yang kamu lakukan, Jaka?
Kau akan mati di tanganku dengan mudah.
Tanganmu saja kecil.
Jangan mengerutkan wajahmu seperti itu.
Nanti orang akan mengira.
Salah tangkap orang.
Karena wajah mengerutmu itu.
Aku resmi menjadi buron.
Kanjeng Sunan pasti kecewa sekali padaku.
Saya melihat pemuda itu.
Berjalan ke arah sana.
Kita kejar ke arah sana.

Kalian semua sudah aman.
Kembali ke rumah masing-masing.
Untuk sementara waktu.
Kalian jangan ke mana-mana dulu.
Di sini sedang tidak aman.
Terima kasih, Kisanak.
Cepat.
Berita Jaka Tingkir.
Sepertinya sudah menyebar luas.
Lihat keadaan kedaiku, Lokajaya.
Ini lebih parah sebelum kalian datang ke kedaiku.
Pemuda yang bersamamu si Jaka itu.
Membawa putriku ke mana-mana.
Ini berdampak pada kedaiku.
Tidak berani datang ke kedaiku.
Kita tidak bisa istirahat di sini.
Aku capek Jaka.
Kita harus sembunyi ke arah sana. Subhanallah. Tadinya aku percaya.
Menyelesaikan masalah ini. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Hei, kenapa kalian diam saja?
Kita sudah tidak punya banyak waktu, kita harus bersembunyi.
Aku sudah lelah, Jaka.
Siapa pun yang meminum ramuanku itu.
Dia akan terkena penyakit yang mengerikan.
Bukan hanya itu.
Penyakit itu akan menular.
Seperti wabah maksudmu?
Kamu benar, Adinda.
Hanya dengan sentuhan tangan si penderita.
Maka yang lainnya akan tercurang.
Di sini tidak ada.
Kita cari tempat yang lain.
Kalian tidak perlu mencari ke dalam sana.
Kami melihat mereka lari ke ladang ini, Gusti.
Apa kalian
apakah kalian bodoh
Jika mereka ingin bersembunyi, tidak mungkin di tempat terbuka seperti ini.
Kalian semua berpencar.
Dan cari di setiap jengkal ladang.
Baik, baik.
Datang.
Kurang.
Jaka Tingkir.
Aku akan terus mengejar.
Sebentar lagi kau akan segera kutangkap.
Di atas tiang gang.
Kalau ini hanya ramuan.
Kenapa aku bisa merasakan aura gelap di kendi ini?
Sepertinya di dalam jiwa kegelapan.
Kau bisa merasakannya.
Di dalam ramuanku itu terkandung.
Siapa pun yang meminumnya.
Siapa pun yang mati karena racun itu.
Jiwanya akan tertarik.
Dan kemudian akan menjadi kekuatan.
Baik, aku bersedia.
Aku akan melakukan apa pun.
Asalkan ramuan ini.
bisa menangani aku
Mengakhiri sandiwaraku.
Bersama Kesultanan Demak.
Tentu saja, Dinata.
Pasti kamu tidak keberatan.
Setelah Demak hancur.
Kau berikutnya, Kalabangsa.
gantung pada kas istriku